Dua pekerja proyek mengalami kecelakaan kerja.
Saat sedang melakukan renovasi gelanggang olahraga remaja.
Di Kecamatan Mampang, Jakarta Selatan pada Minggu siang.
Keduanya tertimpa material besi hingga terjatuh.
Saat sedang memotong besi penyangga konstruksi.
Material besi juga menimpa mobil yang diparkir.
Hingga ringsek parah pada bagian kabin depan.
Kedua korban kemudian dievakuasi ke rumah sakit.
Sementara itu, anggota Satreskrim Polsek Mampang
Dan Polres Metro Jakarta Selatan yang mendatangi tempat kejadian perkara.
Tas tuh tiba-tiba langsung rubuh, yang segitiga itu tuh rubuh. Nah rubuh, mungkin segitiga besinya itu jatuh dulu ke balkon tuh, ada balkon di situ. Dari balkon baru dia ke mobil samping sini. Atmaja, warga Bogor, Jawa Barat, tewas di lokasi kejadian.
Adapun korban lain, Isman Nur Latif, warga Purbalingga, Jawa Tengah.
Meninggal di RSUD Mampang Prapatan, Jakarta Selatan.
Jasad kedua korban kemudian dibawa ke Rumah Sakit Fatmawati, Jakarta Selatan.
Di Cilacap, Jawa Tengah, dua pekerja penggali sumur tewas.
Saat menguras salah satu sumur warga di Desa Bojongsari,
Kecamatan Kedung Reja, Minggu malam.
Keduanya dilaporkan tewas saat menguras sumur sedalam 15 meter itu.
Korban diketahui bernama Dasrim, berusia 55 tahun.
Dan Tusiman berusia 40 tahun, warga Ciamis, Jawa Barat.
Tim SAR gabungan yang dikerahkan untuk mengevakuasi tubuh kedua korban.
Mengalami kesulitan karena kondisi sumur yang dalam dan sempit.
Selain itu, adanya gas beracun di dalam sumur menjadi kendala bagi tim SAR gabungan.
Habis turun, yang satu yang di bawah itu minta tolong.
Yang satu lagi yang di atas.
Tiba-tiba turun begitu, langsung dia udah nggak bertahan.
Tadinya minta tolong, udah nggak bersuara.
Setelah dievakuasi, kedua jenazah tersebut langsung dibawa ke rumah duka di Ciamis untuk dimakamkan.
Tim Liputan CNN Indonesia.